Terima kasih Anda masih bersama kami. 200 atlet e-sport terbaik dari seluruh tanah air akan saling bertarung memperebutkan gelar juara di babak Grand Final Piala Presiden e-sport 2020.
Digelar di Pulau Dewata, Piala Presiden Esport kali ini menyediakan hadiah total sebesar 2 miliar rupiah.
Babak Grand Final Piala Presiden 2021 akan berlangsung di Nusa Dua Bali selama 3 hari dari tanggal 17 hingga 19 Desember 2021.
Babak penyisihan Piala Presiden tahun ini sudah dimulai sejak tanggal 9 Oktober lalu dan diikuti oleh lebih dari 120 ribu peserta.
Kejuaraan olahraga elektronik terbesar di tanah air ini mempertandingkan 7 cabang game, yaitu Mobile Legends, PUBG Mobile, Free Fire, Lokapala, Pro Evolution Soccer, MPL Speed Chess, dan Battle of Satria Dewa.
Tak sekedar mencari juara, gelaran Piala Presiden e-sport juga bertujuan membangun dan memajukan ekosistem e-sport di tanah.

Satu upayanya adalah dengan memasukkan dua game lokal, yaitu Lokapala dan Battle of Satria Dewa di Piala Presiden Esport tahun ini.